Kita singkirin dulu nih yang ujung-ujungnya.
Oke, terus kita masukin lemonnya deh.
Nah, kali ini kita akan bikin yang seger-seger.
Ada es lemon karamel.
Selengkapnya di Morning Tips.
Oke, ini pasti bahan-bahannya juga gampang dan simple banget ya.
Pertama yang harus disiapin adalah
Gula pasir, ini 300 gram gula pasir.
Terus ada 2 buah lemon yang sudah dicuci.
Terus siapin juga es batu.
Air putih secukupnya.
Dan juga ini air soda.
Nah, jadi pertama kita potong dulu lemonnya nih.
Kita singkirin dulu nih yang ujung-ujungnya.
Jangan terlalu tipis.
Jangan terlalu tebal juga.
Karena kalau nanti ketebelan,
Nanti ini waktu kita caramelize itu agak susah nanti.
Nah, jadi ini juga.
Lemon itu kan kayak vitamin C ya.
Jadi ini bagus juga nih buat daya tahan tubuh.
Buat kulit juga.
Nah, jangan lupa juga si lemonnya.
Pastiin bijinya udah dibuang.
Nah, karena kalau nanti bijinya ini kemasak,
Sip, kalau udah.
sudah panas panenya
Ini kita masukin.
Tuh, dan biar cepat.
Kita tambahin air.
Dikit-dikit aja airnya.
Nah, yang penting.
Airnya ini buat.
Meleleh, buat membantu melelehkan si.
Gula pasirnya ya.
gula pasirnya ya
Kita aduk-aduk terus.
kita aduk aduk terus
Jadi jangan didiemin ya kalau ini.
Masak gulanya nih kalau didiemin nanti.
Ada bagian bawahnya nanti rasanya agak gosong.
Jadi kita harus aduk-aduk terus.
Lemonnya deh yang tadi sudah.
Jadi ditaruh toples gini juga ya, supaya bisa disimpan terus nanti dipakai lagi. Oke, jadi
Kalau udah ditaruh toples gini, tinggal kita sajiin aja. Kita taruh es batu dalam gelas.
Jadi ini cocok nih kalau misalnya ada acara di rumah, arisan misalnya.
Atau ada teman kumpul-kumpul, bisa nih kasih gini supaya beda minumannya ya.
Satu gelas. Nah, terus kita masukin si lemonnya tadi.
Tiga. Jangan lupa sih, nah, gula.
Tinggal ditambahin air soda.
Hias dengan lemon dikit.
Oke, jadi deh, ini adalah es lemon karamel yang bisa kamu coba.
Nah, yang mau coba di rumah, ini nih resep dan juga cara membuatnya.